Pasca banjir setinggi 2 meter yang menerjang wilayah ini pada Jumat malam.
Satu unit minibus ditemukan dalam kondisi terbalik dan tersangkut di atas jembatan Taas.
Lingkungan 3, Kota Manado, Sulawesi Utara, Sabtu siang.
Seorang saksi mata mengatakan warga sempat berupaya mengikat mobil tersebut dengan tali di pohon.
Namun tak berhasil.
Mobil malah terbalik dan kaca mobil langsung pecah.
Akibat benturan yang keras di jembatan Taas.
So nya bisa kendalikan lagi, harus antar kamari.
Ya. Antar kemarin. Untung sempat keluar, kalau begini tertolong dua orang dalam, ibu sama bapak supirnya. Oke.
Akibat curah hujan tinggi, sebagian Manado juga mengalami longsor.
Salah satu yang terdampak adalah area pemakaman di Jalan Raya Manado Tomohon.
Sabtu pagi petugas mulai membersihkan.
Hujan beberapa hari terakhir ini membuat banyak wilayah di Manado dan Minahasa terjadi longsor.
Tak hanya pemakaman, peristiwa ini juga merusak sejumlah rumah warga.
Setelah berkoordinasi dengan keluarga, pihak kelurahan akan memindahkan makam ke tempat yang baru.
Sementara itu, BMKG memprediksi cuaca ekstrim masih terus melanda Sulawesi Utara selama sepekan ke depan. Dari cuaca pergerakan angin juga ya Pak ini?
Kemudian untuk tanggal 25 dan 20.
Itu cuaca buruk kemungkinan terjadi di daerah Bolaang Mongondow.
Kalau untuk hari ini Pak, antisipasinya wilayah dan cuaca?
Untuk hari ini akan terjadi cuaca buruk setidaknya di wilayah Manado dan beberapa daerah di daerah Bolmong.
Kemudian juga daerah Bitung.
Warga yang tinggal di daerah rawan bencana pun diimbau untuk waspada dan mengungsi ke tempat aman.
Tim Liputan, CNN Indonesia.